Kita mulai topik yang pertama pada malam hari ini, keinginan judoka asal Indonesia untuk bisa tampil berlaga di Asian Para Games harus diurungkan adalah Miftahul Jannah yang gagal tampil karena didiskualifikasi oleh wasit.
Peraturan internasional Blind Judo tidak mengizinkan atlet mengenakan atau memakai tutup kepala dengan alasan keamanan. Namun Miftah teguh dengan prinsipnya. Melanggar aturan tapi mempertahankan prinsip. Wow, keren. Jadi prinsipmu dilaksanakan dengan baik. Kamu nggak mau.
Melepas cinta gitu. Iya. Tapi regulasinya begitu ya, aturannya ya. Iya, regulasinya seperti itu. Tapi prinsip Miftah pun juga harus Miftah jalanin. Jadi sama-sama.
Jalan dong. Iya, sama-sama jalan. Sama-sama jalan. Berarti ini tidak ada hubungannya sama capres-capres gitu kan?
Enggak ada hubungannya. Ini kan internal sama Miftahnya sendiri.
Miftah sudah berhasil melaksanakan prinsip itu.
Mendukung penuh untuk ASEAN Para Games. Buat teman-teman, jadilah kebanggaan buat Indonesia.
Raihlah medali sebanyak-banyak.
Alhamdulillah. Berapa banyak kira-kira Mas?
Melebihi dari target.
Dan tetap semangat.
Judoka asal Indonesia Miftahul Jana tetap bersemangat meski gagal tampil di kelas 52 kg kategori Low Vision Asian Para Games 2018 Senin kemarin.
Miftah gagal bertanding setelah menolak melepas hijab saat akan turun di nomor blind judo atau judo tunanetra.
Miftah pun didiskualifikasi oleh wasit.
Larangan atlet mengenakan penutup kepala di cabang olahraga blind judo tercantum dalam aturan International Blind Sport Federation.
Artikel 4 poin keempat IJF menyebutkan tidak ada yang boleh menutupi kepala, kecuali penutup yang dikenakan untuk alasan medis.
Dengan alasan keselamatan, setiap atlet blind judo diharuskan bertanding tanpa penutup kepala.
Pemakaian penutup kepala di antaranya hijab berpotensi membahayakan atlet yang menggunakannya.
Karena ini bisa dimanfaatkan oleh lawan.
Insiden terkait penutup kepala.
Pada pertandingan judo juga pernah terjadi di Olimpiade London 2012.
Judoka Arab Saudi, Wojdan Ali Seraj Abdul Rahim Syaherkani sempat dilarang tampil karena penutup kepala yang ia kenakan.
Dianggap dapat membahayakan dirinya sendiri.
Sherkhani akhirnya diizinkan tampil setelah mendesain penutup kepala yang dianggap aman untuk bertanding.
Ketua National Paralympic Committee Indonesia pun menyampaikan permintaan maaf dan mengakui ada keteledoran di pihaknya.
Menurut Ketua NPC.
Sejak awal, larangan penggunaan hijab sudah dijelaskan dalam rapat teknis Minggu 7 Oktober 2018. Nah, memang itu tadi kesalahan MPC menerima.
Regulasi itu tanpa kita cek lagi ke atletnya, ke pelatihnya, pelatihnya juga tidak mau lagi apa cross check sama kita. Itu yang salah di kita. Kenapa kita biarkan aja pelatihnya membawa regulasi itu untuk dia sendiri gitu. Itu yang salah di kita, Mas. Yang makanya saya minta maaf lagi sekali lagi, memang kesalahan ini memang di NPC.
Meski gagal berlaga, Miftah tak kecewa.
Justru sebaliknya, Miftah tetap memberikan semangat kepada teman-temannya yang maju bertanding.
Miftah mengatakan menutup kepala adalah pilihannya.
Aturan dilaksanakan, namun ia tetap memegang prinsipnya.
Halo teman-teman, saya Miftahul Jannah, atlet blind judo Indonesia.
Ayo buat teman-teman semua kita kunjungi setiap.
Venue-venue pertandingan ASEAN Para Games.
Agar teman-teman kita lebih semangat untuk mengejar target Indonesia.
Tiffany Raitama, CNN Indonesia.
Bergabung dengan saya malam hari ini melalui sambungan telepon.
Ada Pak Senny Marbun selaku Ketua National Paralympic Indonesia.
Pak Sani, selamat malam. Terima kasih sudah bergabung di CNN Indonesia.
Pak Edi, jadi kita luruskan.
Apa yang terjadi dengan Miftahul Jannah pada hari Senin kemarin gitu?
Ada aturan sebelumnya yang memang sudah dibuat.
Bahwa tidak boleh mengenakan atau memakai penutup kepala atau hijab.
Tapi pertanyaannya kenapa di saat-saat atau di detik-detik terakhir ketika Miftah masih akan main,
Ini justru kena diskualifikasi, Pak Seni.
Penjelasannya seperti apa sebenarnya, Pak?
Iya, sebetulnya kan itu regulasi sudah lama ada ya Mbak ya.
Itu kan ada di Yudo aja ini.
Safety yudo itu kan memang harus menutup kepala, itu nggak boleh harus ada.
Apa namanya, kalau umpamanya ketarik, kecekek kan repot juga.
Oke, aturan ini memang kemudian pelatih nggak sampai ke telinga atau ke pelatihnya atau seperti apa sih, Pak?
Sebetulnya pelatihnya udah tahu.
Harusnya sudah tahu dong selaku pelatih judo kan?
Enggak, kemarin kan kita waktu ke
Waktu di TC di Solo.
Mereka kan sudah kita berangkatkan ke Turki.
Termasuk pelatih dan Miftah.
Mitanya nggak ikut karena memang prestasinya belum sampai untuk ke sana.
Kita ke Turki itu kan mau single event sama sekalian mencari MGS.
Kalau nggak ada yang kias kan nggak boleh bertanding gitu di tingkat APC.
Oleh karena itu Mita itu tidak dibawa itu karena memang.
Dia belum mampu untuk ke sana.
Rekornya belum sampai ke sana gitu maksudnya.
Jadi dengan keberadaan ada salah satu atlet.
Ada salah satu judoka bernama Miftah.
Harusnya sebenarnya kan sudah tahu ya dari panitia bahwa dia mengenakan hijab.
Mengenakan penutup kepala.
Itu berarti sudah disampaikan ke pelatih Blanjudonya.
Sudah, pelatihnya sendiri kan ikut ke Turki.
Di hari Minggu kalau tidak salah ada sempat technical meeting, Pak.
Xenia.
Oke, di dalam technical meeting itu juga sudah disampaikan atau sudah ada komunikasi?
Sudah disampaikan, cuman pelatihnya mungkin masih yakin.
Artinya bisa mau gitu loh mencopot hijabnya.
Tapi di hari hanya ya nggak mau.
Ya resikonya seperti itu, Mbak.
Itu aturan soalnya.
Oke, tapi Miftahnya juga sekarang kan sudah.
Sudah punya kebesaran hati, artinya memang ini karena memang prinsip dan pendiriannya dia.
Sudah, kita kan semuanya sudah.
betul kita harus oh ya
Kita harus hormati itu.
Pak, ke depannya kalau kita lihat terhadap judoka atau atlet judo yang mengenakan penutup kepala.
Penutup atau hijab lah ya.
Dulu kan juga pernah ada di Arab Saudi gitu.
Jadi penggantinya adalah mengenakan penutup kepala yang bisa saja aman digunakan.
Kalau tadi kan alasannya keamanan untuk ketika dia berlaga atau bertanding judo gitu.
Kalau untuk Miftah ke depannya kayak gimana nih Pak?
Apa mungkin dapat kesempatan lagi kalau bisa mengenakan penutup kepala yang mungkin aman?
Wah, itu nanti bagaimana ke depannya aja, Mbak ya.
Saya nggak bisa janji masalah itu.
Karena saya kan bukan orang eksekutif yudo ya.
Tapi yang jelas di karate, di segala macam itu boleh, itu nggak masalah.
Cuma di yudo aja karena kontak badan langsung.
Mbak tahu nggak itu blind.
Lain itu kan buta.
Mereka itu mau kontak itu didekatkan satu sama lain.
Udah itu langsung kontak.
Bisa bayangkan nggak kalau umpamanya langsung kepegang hijabnya?
Bisa kecekek dan lain-lain.
Umpamanya anak orang mati di situ kan lebih parah lagi.
Pertanyaan saya kalau misalnya bisakah Miftah dapat kesempatan ke depannya?
Kalaupun memang punya penutup kepala yang aman mungkin?
Atau memang karena Belanja tidak bisa ya?
Saya nggak ngerti kalau masalah itu.
Nanti kita tanyakan sama panitianya.
Sebab saya bukan eksekutif Yudo ya.
Baik, terima kasih Pak Sani Marbun sudah bergabung dengan CNN Indonesia.
selamat malam hari ini
Kita akan lihat dari tagar Miftahul Jannah yang sejak kemarin menjadi salah satu kata kunci populer.
Atau menjadi trending topic di lini masa.
Banyak sekali orang-orang yang respect ya dengan tentunya pendirian, prinsip, dan juga keteguhan hati dari seorang Miftah.
Saya akan buka data ontologi yang berhasil dikurasi oleh tim dari Transmedia Sosial.
Saya akan lihat pertamanya ada kata diskualifikasi dari tagar Miftahul Jannah.
Kemudian yang kedua adalah atlet.
Kemudian berikutnya adalah hijab atau jilbab ya.
Sementara itu kata-kata lainnya juga terkait dengan tagar Miftahul Jannah.
Ada antara lain Asian, kemudian ada judo, ada didiskualifikasi pertandingan dan juga jilbab.
Kita akan tutup data ontologinya.
Saya akan buka imersif komentar cuitan dari netizen.
Yang pertama kita akan lihat dari akun ini dia.
Dari Menpora ada Pak Imam Nahrawi yang juga sejak kemarin mendampingi Miftahul Jannah.
Kalau Anda lihat ada beberapa, ada dua video kalau nggak salah antara Pak Iman dan juga Miftah ya di akun Twitternya.
Mencuri mempertahankan prinsip patut kita hormati ya.
Tapi peraturan tetap harus ditegakkan.
Pesan langsung Miftahul Jannah semalam.
NPC Indonesia.
Sudah minta maaf kok katanya atas insiden ini.
Atlet asal Aceh ini juga memberikan semangat khusus untuk semua atlet yang berlaga di #AdaAsianParaGames.
Lalu selanjutnya dari Pak Menpora kita beralih ke Dobol_Zulfahmi.
Sebuah harga diri katanya dan keyakinan gak akan bisa ditukar dengan sebuah medali.
Harga diri kaum wanita di atas segalanya dan itu adalah harga mati.
Hashtag Asian Para Games 2018.
Lalu berikutnya dari @cokigik8.
Miftahul Jannah masih punya potensi katanya di masa depan.
Pastinya bukan peraturannya yang harus dirubah karena itu menyangkut keselamatan.
Jadi ada menyangkut safety juga di situ.
Tapi bagaimana apparelsnya yang harus diciptakan agar bisa menutup kepala namun tidak membahayakan biar bisa diterima oleh komite?